Memasuki musim kemarau, hutan Taman Nasional Baluran Situbondo kembali terbakar.
Warga beserta petugas kepolisian berupaya memadamkan api agar api tidak menyebar lebih luas.
Beginilah aksi sejumlah petugas kepolisian sektor Banyu Putih, Situbondo dan warga sekitar hutan.
Yang mencoba memadamkan kebakaran di kawasan hutan Taman Nasional Baluran.
Dengan ranting dan kayu yang basah, warga dan petugas memukul-mukul daun kering jati yang tengah terbakar.
Sayangnya, aksi ini tanpa ada bantuan mobil pemadam kebakaran milik Taman Nasional Baluran dan juga petugas keamanan hutan.
Beruntung warga dan petugas Polsek Banyuputih akhirnya mampu memadamkan api 1 jam kemudian.
Kini polisi masih menyelidiki penyebab kebakaran.
Dugaan sementara, aktivitas warga yang masuk ke hutan untuk mencari kayu bakar maupun rumput menjadi penyebab kebakaran.